Menko Polkam Mahfud MD menyatakan pemerintah akan segera membangun lapas-lapas baru untuk mengurangi kelebihan kapasitas lapas yang ada saat ini.
Mahfud MD menyatakan lahan yang akan digunakan untuk membangun lapas baru berasal dari aset para obligor BLBI.
Dalam konferensi pers, Mahfud MD mengungkapkan masalah lapas overkapasitas sudah menjadi perhatiannya sejak tahun 2004 silam.
Mahfud mengakui hunian lapas di Indonesia sudah overkapasitas.
Mahfud menjelaskan dari total sekitar 200 ribu narapidana yang ada di Indonesia, 50 persennya adalah narapidana narkoba.
Mahfud MD berharap untuk kasus narkoba para penegak hukum lebih selektif lagi dalam menjebloskan pelaku ke penjara.
Menurut Mahfud, dalam tindak pidana narkoba banyak yang dijebloskan ke penjara sebetulnya bukanlah bandar, tetapi hanya kurir atau korban pemakai.
Seharusnya korban pemakai cukup direhabilitasi saja.
Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yaitu kami berencana segera membangun, merencanakan pembangunan lapas-lapas karena sudah overkapasitas. Ini sejak tahun
2004 itu dibicarakan terus antara pemerintah dan DPR, tetapi selalu tidak jadi karena pertimbangan anggaran, pertimbangan ini itu.
Tadi saya dengan Pak Menkumham ya segera akan lebih fokus ke sini dalam waktu dekat.
Saya katakan kalau orang membangun itu kan perlu uang dan perlu.
Saya katakan, sudah saya yang cari tanahnya, Anda perlu berapa ribu hektar.
Nanti kita cari biayanya.